Penobatan Raja Charles III akan dilakukan pada Sabtu dan sampai saat ini pihak kerajaan terus melakukan persiapan untuk proses yang paling krusial di istana kerajaan tersebut.
Adapun dalam proses penobatan tersebut, Raja Charles III tak hanya menggunakan busana yang telah dipakai oleh para leluhurnya.
Tetapi juga sarung tangan milik para leluhurnya terdahulu.
Menurut Deborah Moore, Direktur Utama Dentz, selaku perusahaan pembuat atribut kerajaan Raja Charles III pada saat penobatan nanti akan mengenakan sarung tangan milik kakeknya, Raja George ke-6. He's.
dan ini juga sedikit heritasi sedikit melihat kembali ke masa lalu untuk raja raja yang sangat modern
Sarung tangan juga tak lupa dibuatkan duplikatnya demi berjaga-jaga jika terjadi hal yang tak diinginkan.
Proses penduplikatan ini dibuat dengan sulaman.

Sarung tangan asli milik Raja Charles III telah disimpan dalam koleksi kerajaan.
Sedangkan sarung tangan duplikat akan disimpan di Museum Dance dengan pemberian status pinjaman dari Worshipful Company of Glovers.
Lihat sarung tangan yang telah diduplikat, Moore menjelaskan bordir pada sarung tangan dibuat menggunakan benang, kawat, dan spengkel logam emas. And as you can see, there's beautiful gold embroidery.
Sebagian sarung tangan ini terbuat dari kulit yang berwarna putih dan dilapisi satin sutra merah.
Penggunaan barang milik leluhur yang nantinya akan dipakai pada saat penobatan rupanya telah menjadi keputusan hidup Raja Charles III. Ia mempercayai daur ulang dan ekonomi berkelanjutan adalah kunci yang dapat mengatasi mitigasi krisis iklim.